Kurang dari 2 pekan jelang Ramadan,
Masyarakat mulai berburu beragam kebutuhan.
Seperti di Pasar Tanah Abang.
Yang menjadi tempat tujuan berbelanja kebutuhan pakaian.
Meski pembeli di Tanah Abang biasanya meningkat jelang Ramadan.
Beberapa pedagang mengaku tren berbelanja ke Tanah Abang.
Justru menurun tiap tahunnya.
Pasar Tanah Abang selalu menjadi magnet bagi masyarakat.
Khususnya untuk berbelanja kebutuhan pakaian.
Terutama jelang bulan Ramadan.
Berbagai pilihan kebutuhan pakaian untuk bulan Ramadan.
Seperti baju muslim, baju anak-anak, hingga baju fashion.
Melimpah ruah di pusat perbelanjaan grosir terbesar di Asia Tenggara ini.
Tak ayal, tak hanya warga dari Jakarta saja yang berburu pakaian di tempat ini.
Warga dari luar daerah pun tak ketinggalan memadati kawasan ini.
Seperti yang dilakukan Ismet Inonu.
Warga asal Pekalongan yang mengajak serta istri dan anaknya.
Untuk berbelanja di Tanah Abang.
Menurut Ismet, sudah menjadi rutinitas tahunan bagi dirinya.
Untuk berbelanja di Tanah Abang jelang Ramadan.
Selain untuk memenuhi kebutuhan pribadi,
Ismet juga membeli secara grosir untuk dijual kembali.
Memang kami ada tujuan khusus ke pusat grosir Metro Tanah Abang ini.
Ataupun di kawasan Tanah Abang memang.
Satu untuk kebutuhan-kebutuhan menjelang puasa dan Lebaran.
Untuk kebutuhan rumah tangga.
Begitu juga untuk kebetulan istri.
Ada usaha kecil-kecilan di dalam melayani teman-temannya.
Ataupun masyarakat sekitar kampung.
Ataupun masyarakat sekitar Kota Pekalongan ini.
Kami memang ketika menjelang puasa ini memang sudah beberapa tahun ini.
Melaksanakan kegiatan seperti itu.
Menurut para pedagang, puncak keramaian pembeli biasanya terjadi.
Seminggu sebelum Ramadan dan 2 minggu setelah Ramadan.
Pedagang dapat meraup kenaikan keuntungan mulai dari 20%.
Bahkan untuk dagangan pakaian muslim hingga lebih dari dua kali lipatnya.
Namun diakui beberapa pedagang.
Secara tren tahunan, jumlah pengunjung justru mengalami penurunan dari tahun ke tahun.
Beberapa faktor seperti maraknya toko online menjadi penyebabnya.
Kalau buat sekarang-sekarang ini sih masih biasa aja ya.
Belum ada peningkatan.
Mungkin emang dari trennya dari tahun ke tahun itu emang sebenarnya menurun.
Karena mungkin ada faktor dari online shop juga.
Faktor ya yang lain-lain lah gitu.
Nah, biasanya emang kalau secara peningkatan pengunjung.
Begitu menjelang Ramadan pasti ada peningkatan.
Bagaimanapun juga Pasar Tanah Abang belum kehilangan kemilaunya di mata masyarakat.
Sebagai salah satu pusat perbelanjaan favorit jelang Ramadan.
Reza Ramadan, Jakarta.